Kita ke informasi selanjutnya, debit air di Bendung Katulampa Bogor, Jawa Barat.
Yang biasanya melimpah di musim penghujan kini mengalami defisit hingga kritis di bawah 0 cm.
Hal ini akibat kekeringan yang terjadi dalam beberapa waktu terakhir.
Surutnya hulu Ciliwung juga menimbulkan ancaman kerusakan biota dan juga ekosistem sungai.
Kobakan di bawah jembatan Bendung Katulampa, Bogor, Jawa Barat ini nyaris kerontang setelah sepekan dilanda kemarau.
Pantauan debit air bahkan mengalami defisit hingga di bawah 0 cm.
Akibatnya, bebatuan cadas di dasar sungai tampak ke permukaan.
Dari pantauan petugas, surutnya hulu Sungai Ciliwung disebabkan krisis hujan di kawasan puncak.
Sementara untuk memelihara jalur sungai tetap basah.
Petugas bendung terpaksa membuka gelontoran air sebatas 100 liter air per detik.
Demi menghindari ancaman kerusakan biota dan ekosistem sungai yang mengering.
Untuk Hulu Ciliwung mungkin belum ada turun hujan dari hulunya.
Menyebabkan Bendung Katulampa sekarang diposisikan kosong karena menurunnya debit air.
Untuk dampaknya mungkin ekosistem sungai.
Untuk dasar sungai udah mulai kelihatan seperti batu atau ada susunya.
Blok beton itu ya, pemecah arus sudah mulai kelihatan.
Selain membuat area hulu Sungai Ciliwung surut,
Kemarau juga mulai berdampak pada lahan persawahan di sekitar Katulampa.
Lebih dari setengah hektar sawah di lokasi ini sulit ditanami tanaman.
Karena tanahnya gembur.
Muhammad Juanda, Bogor.